Menko Polhukam Mahfud MD menyebut tidak ada Islamofobia di Indonesia.
Salah satu buktinya yakni eksistensi para santri yang kini mengalami kemajuan pesat dibanding sebelumnya.
Dalam peringatan Hari Santri Nasional 2022 Jumat pagi, Mahfud menjelaskan eksistensi santri saat ini dapat terlihat dari banyaknya pejabat negara dan tokoh masyarakat yang datang dari latar belakang sebagai santri.
Mahfud menambahkan kalangan muslim juga tidak malu seperti dulu karena dianggap terbelakang.
Menurutnya, kaum santri bisa melesat pesat justru karena tidak ada Islamofobia di negeri ini.
Dalam acara peringatan Hari Santri Nasional 2022, turut hadir Wakil Presiden Maruf Amin, Menteri Agama, dan sejumlah tokoh.
Dengan demikian, tidak ada diskriminasi terhadap kaum muslimin.
Semua boleh berkontestasi secara demokratis.
Tidak ada lagi rasa takut terhadap Islam. Karena tidak ada Islamofobia di negara ini. Yang

Juga rasa malu untuk mengaku Muslim.
Kalau dulu rasanya kalau Muslim itu agak malu-malu, dianggap kampungan.
Karena juga tidak ada Islamofobia.